Nah, apakah kemudian itu menjadi role model begitu ketika menggabungkan Pak Prabowo dengan Mas Gibran?
Karena mungkin di film horor Indonesia yang tadi.